Melalui Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, 27 pemain beserta tim.
Ofisial Timnas Garuda Muda U19 bertolak menuju Zagreb, Kroasia, Sabtu malam untuk
Menjalani pemusatan latihan selama satu bulan ke depan. Satu pemain lagi, yakni Elkan.
Baggott rencananya akan menyusul dari Inggris. Total 28 pemain akan mengikuti pemusatan latihan ini.
Selain berlatih, anak asuhan Shin Tae-yong ini rencananya akan melakoni partai uji coba melawan
Timnas Kroasia, Bulgaria, Arab Saudi, dan Qatar. Latihan serta uji coba ini akan menjadi salah
Satu upaya seleksi untuk menentukan siapa yang terbaik mengisi barisan Garuda Muda U19 dan.
Sekaligus sebagai kerangka tim yang akan dipersiapkan pada Piala Dunia U20 tahun 2022.
Mendatang. Salah seorang pemain timnas.
hai berubah menjadi pemain timnas u sembilan belas asal klub berusia lima belas tahun dan berusia lima belas tahun
Putra, Amiruddin Bagas Kafa Arizki mengatakan dirinya akan mempersiapkan diri.
Lebih jauh dan keras lagi dalam pemusatan latihan kali ini. Dan kita akan mempersiapkan lebih jauh.
Lagi, lebih semangat lagi, lebih keras lagi di Kroasia. Sejauh ini ada berapa pemain yang berangkat?
Jelang Piala Dunia.
Ya, keduanya tentunya. Yang penting kita fokus pada satu turnamen dulu, yaitu yang terdekat ada di.
Piala Asia dan kita mempersiapkan diri untuk Piala Asia dulu. Setelah Piala
Asia baru kita fokus ke Piala Dunia. Sebelumnya pelatih Shin Tae-yong berencana membawa 30 pemain.
Namun dua pemain yakni Serdi Evivano dari Bhayangkara FC dan Ahmad Afrizal dari Vamos Indonesia dicoret dari keikutsertaan.